Partai Amanat Nasional yang tergabung dalam Koalisi Indonesia Bersatu mengakui bahwa nama Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo adalah salah satu dari sekian banyak nama potensial yang bisa saja diusung oleh KIB.
Ganjar dinilai memiliki elektabilitas tinggi dalam kontestasi Pilpres 2024 yang akan datang, meski Ganjar adalah kader PDIP.
Ketua DPP PAN Saleh Daulay menyebutkan bahwa Ganjar Pranowo berhak untuk menentukan kendaraan politik yang akan membawanya menuju pencalonan Pilpres 2024.
Ganjar Pranowo itu salah satu capres cawapres yang sangat potensial. Harus diakui karena survei mengatakan seperti itu.
Kita kan sangat percaya dengan kajian-kajian akademik, terutama dalam hal ini tentu survei ya.
Dan sejauh ini Ganjar itu surveinya bagus dan tentu kita akan memperhitungkan itu juga. Gitu.
Tetapi Ganjar ini kan partainya adalah PDIP, dia tidak masuk di dalam koalisi KIB ini gitu.
nanti kalau kita selesai
Namanya kan belum tentu KIB-nya, belum tentu PDIP-nya memberikan izin untuk yang bersangkutan. Gitu.
Nah, tentu ya itu juga haknya Ganjar kan.
Kita terbuka, andai kata Pak Ganjar merasa ini bisa jadikan kendaraan politik, silakan datang untuk berdiskusi dengan kita.
Tapi tentu ya sekali lagi menentukan bagaimana ke depan capres-cawapresnya nanti ditentukan secara bersama-sama.